Kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, meninggal saat diperiksa polisi.
Seorang warga tewas saat tengah menjalani pemeriksaan di markas polisi Kota Pinang, Sumatera Utara.
Keluarga dan tetangga yang marah lalu mempertanyakan kematian korban.
Dengan mengarak jenazah ke Mapolsekta Kota Pinang, Kabupaten Labuhan Batu Selatan, Sumatera Utara.
Dengan marah, warga Jalan Kampung Banjar ini mendatangi markas kepolisian sektor Kota Pinang.
Dengan membawa jenazah Faisal Amri Harahap.
Sempat terjadi aksi adu mulut dan dorong-dorongan.
Karena warga memaksa hendak masuk ke Mapolsekta Kota Pinang.
Warga menggelar aksi ini sebagai bentuk protes atas kematian almarhum Faisal.
Nah, ini Ini yang merasa kekecewaan. Mana keadilan?
Itu merasa sangat kecewa.
Katanya dibawa sehat, pulang sehat.
Korban meninggal dunia saat diperiksa penyidik kepolisian.
Sebelumnya, Faisal ditangkap personel Sat Narkoba Polres Labusel.
Atas dugaan kepemilikan sabu seberat 0,25 gram.
Warga pun menduga korban meninggal akibat tindakan kekerasan aparat saat diperiksa.
Namun polisi menyatakan korban meninggal setelah terpeleset saat hendak dibawa ke Mapolres Labusel.
Pada saat dilakukan interogasi, dirasa sudah cukup.
Maka yang bersangkutan rencananya dibawa ke Polres.
Namun pada saat perjalanan keluar dari ruangan Binwas mau naik ke mobil,
Yang bersangkutan kepleset dan lemas.
Yang dilakukan oleh anggota adalah membawa yang bersangkutan ke rumah sakit umum.
Jenazah korban telah disemayamkan di rumah duka dan polisi masih menunggu hasil otopsi.
Sementara 4 orang personel yang melakukan penangkapan.
Sedang diperiksa Propam Polres Labusel.
Armendo Sinaga, Kompas TV, Labuhan Batu Selatan, Sumatera Utara.